Pemerintah Republik Indonesia melalui Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Resmi mengumumkan pembukaan rekrutmen calon pegawai negeri sipil.
Kepala Badan Kepegawaian Negara dalam keterangannya akan membuka 152.286 lowongan CPNS.
Kepala Badan Kepegawaian Negara Rabu siang mengumumkan bahwa pendaftaran calon pegawai negeri sipil atau PNS.
Tahun 2019 akan dibuka pada tanggal 11 hingga 24 November mendatang.
Pendaftaran CPNS dilakukan melalui situs web SSCASN BKN dan untuk mengumumkan pengumuman peserta yang lolos seleksi administrasi pada 16 Desember mendatang.
Bagi yang tidak lolos seleksi administrasi, mereka masih memiliki kesempatan untuk menyanggah atau komplain dan diberikan waktu selama 3 hari sampai dengan 19 Desember 2019.
Adapun tahap berikutnya yaitu tes seleksi kompetensi dasar yang diharapkan mulai berjalan pada awal Februari tahun depan.
Total jumlah penerimaan CPNS 2020 terdiri dari instansi pusat sebanyak 37.425 yang tersebar di seluruh kementerian, lembaga, dan instansi daerah.
Dan 114.861 formasi pada 462 pemerintah daerah.
Pendaftaran sudah bisa dimulai tanggal 11 November sampai 24 November. Hasil
pengumuman dan pendaftaran sudah bisa dimulai tanggal sebelas november sampai dua puluh empat november
16 Desember. Yang tidak lulus atau dianggap tidak memenuhi syarat seleksi administrasi punya waktu untuk menyanggah selama 3 hari sampai tanggal 19 Desember.
Tanggal 26 Desember, apabila sanggahan itu diterima, akan diumumkan.
Tes SKD, kami berharap bisa sudah.
Mulai dilakukan pada awal Februari. Bagian.
Tugas kewenangan penerimaan CPNS tidak disatukan.
Ada BKN, ada BSSN, ada Kementerian Dikti, ada lembaga-lembaga yang lain.
Saya kira tidak ada satu orang pun masuk sebagai ASN di luar sistem yang sudah dibangun.
Jadi kami bertanggung jawab dengan tim yang ada.
Tidak ada model-model penerimaan di luar sistem yang sudah tertangani dengan baik.